Ratusan warga menggunakan pakaian adat memenuhi kawasan Car Free Day Minggu pagi.
Warga yang tergabung dalam Aliansi Masyarakat Adat Nasional ini menggelar sejumlah kegiatan untuk memperingati Hari Masyarakat Adat Sedunia.
Memperingati Hari Masyarakat Adat Sedunia, dari Aliansi Masyarakat Adat Nasional menggelar aksi Long March dari Bundaran HI menuju ke Monumen Nasional.
Dan di belakang saya ini adalah teman-teman dari Aliansi Masyarakat Adat Nasional. Kita say hello dulu.
Ya, untuk kegiatan ini sendiri merupakan rangkaian dari Pekan Masyarakat Adat yang akan dilaksanakan dari tanggal 7 mulai dari hari Minggu ini hingga tanggal 9 Agustus nanti yang menjadi puncaknya.
Untuk mengetahui tujuannya sebenarnya apa sih dari acara ini, saya sudah bersama dengan Mbak Ruka. Mbak Ruka, kita wawancara sebentar soal kegiatan ini. Selamat pagi.
Tujuan dari kegiatan ini seperti apa sebenarnya?
Jadi Kemendikbud bersama
Dengan dukungan AMAN menyelenggarakan Pekan Masyarakat Adat. Ini dalam rangka peringatan Hari Masyarakat Adat Sedunia atau the International Days of the World's Indigenous Peoples.
Tahun ini temanya adalah hak masyarakat adat atas pendidikan. Tapi di Indonesia kemudian diperluas menjadi hak atas pendidikan, budaya, dan spiritualitas.
Karena memang di Indonesia khususnya di wilayah-wilayah yang masyarakat adatnya masih menganut agama leluhur itu perlu dilindungi karena.
terkait erat dengan kegiatan
terkait erat dengan kegiatan
terkait erat dengan kegiatan
terkait erat dengan kegiatan
terkait erat dengan kegiatan

Kekuatan Indonesia ke depan itu adalah memang dengan mengandalkan kekuatan di kampung-kampung.
Nah, ini kegiatannya kan akan banyak sekali dari tanggal 7 sampai tanggal 9 dan itu juga ada kue tradisional.
Nah, salah satu kegiatan yang dilakukan pada hari Car Free Day ini atau akhir pekan di mana dimulainya acara ini pada tanggal 7 Agustus adalah Long March.
Dan juga membagikan kue-kue.
Adat ya, khas dari daerah-daerah.
Dan pastinya semoga apa yang diinginkan dari masyarakat adat adalah yang menjadi tujuan mereka terkait dengan pemerataan pendidikan yang ada di Indonesia benar-benar bisa diwujudkan oleh pemerintah Indonesia melalui kerjasama dengan Kemendikbud.
Gita Miningrum, Jakarta.
Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Eko Putro Sanjoyo ikut bergabung dalam aksi peringatan Hari Masyarakat Adat Sedunia.
Yang baru menjabat usai reshuffle kabinet lalu berjanji membangun daerah pelosok lewat proyek infrastruktur sehingga tercapai kemajuan ekonomi.
Pedesaan tentunya akan berusaha untuk menstimulus pembangunan desa bekerja sama dengan kementerian-kementerian lainnya.
Misalnya daerah-daerah yang masih tertinggal ya kita bantu infrastrukturnya.
Daerah-daerah yang infrastrukturnya sudah cukup ya kita bantu supaya pemberdayaan ekonominya bisa dipercepat.